Aparat keamanan Turki diberitakan telah menangkap dua orang warga negara Indonesia.
Setelah muncul kecurigaan mereka terkait dengan Fethullah Gulen.
Gulen merupakan sosok yang dianggap pemerintah Turki sebagai dalang penggerak upaya kudeta beberapa waktu lalu.
Seperti dilansir oleh cnnindonesia.com.
Bahwa aparat keamanan Turki telah menangkap dua mahasiswa warga negara Indonesia.
Di rumah tempat mereka tinggal di kota Bursa yang dikelola yayasan milik Fethullah Gulen.
Mereka adalah DP asal Demak dan YU asal Aceh.
Dari informasi yang dihimpun oleh Kedutaan Besar Republik Indonesia di Ankara,
Diperoleh penjelasan bahwa pada awalnya.
Kedua warga negara ini tidak termasuk dalam target penangkapan aparat keamanan Turki.
Penangkapan terhadap warga negara Indonesia pasca kudeta gagal di Turki bukan pertama kalinya.
Sebelumnya, satu warga negara Indonesia ditangkap di kota Gaziantep.
Atas tuduhan terlibat dalam organisasi teror.
Senjata. Hingga kini pihak KBRI Ankara terus berupaya memastikan.
Agar hak-hak WNI yang ditangkap dipenuhi oleh pemerintah Turki.
Penangkapan terhadap mahasiswa Indonesia di Turki menuai kekhawatiran dari sejumlah mahasiswa lain.
Karena sebagian besar mahasiswa adalah penerima beasiswa dari yayasan yang dikelola Fethullah Gulen.
Meski mereka sama sekali tidak terlibat dalam gerakan kudeta.
Informasi ini kami peroleh dari wawancara eksklusif.
Kami dengan Ketua Perhimpunan Pelajar Indonesia di Turki, Aswir Nazar.
Dan berikut kami tayangkan cuplikan wawancaranya.
Kejadian kudeta di Turki itu mengakibatkan banyak sekali orang yang ditangkap.
Di mana mereka itu disebut sebagai orang-orang yang mendukung atau melakukan kudeta.
Beberapa waktu sebelum kudeta, tepatnya 3 Juni.
Juga ada satu orang teman kita dari Indonesia yang ditangkap di
Kota Gaziantep dan sampai sekarang belum dilepaskan.
Nama mahasiswa yang ditangkap itu adalah Handika Lintang atau HL.
Dan dia sekarang masih di kota Gaziantep.
Dan proses hukumnya masih terus diawasi dan didampingi oleh KBRI di Ankara.
Sementara dari 850 mahasiswa kita yang ada di Turki,
Yang umumnya adalah alumni dari sekolah Turki yang ada di Indonesia.
Jadi bisa dipastikan bahwa mereka ditangkap.
Karena dianggap terlibat dalam gerakan Gulen ini.
Atau mendapatkan beasiswa Gulen ini.
Dan tinggal di rumah-rumah yang dibiayai oleh Fethullah Gulen.
Sepengetahuan kita, mahasiswa kita itu tidak mungkin terlibat.
Jangankan untuk kudeta yang lebih besar.
Tapi dalam politik Turki juga tidak mungkin.
Karena kita di sana mahasiswa.
Beban kuliah saja sudah sangat berat untuk dihadapi.
Apalagi harus ikut-ikutan atau terjun ke dalam politik Turki.
Namun kita lebih melihat teman-teman mahasiswa di sana.
Itu sebagai korban dari apa yang terjadi dalam konstelasi politik Turki.
Sebelum kudeta itu, pemerintah memang sudah mengingatkan kepada kelompok FG ini.
Dan kepada teman-teman yang tinggal di rumah ini.
Untuk keluar dari rumah.
Meninggalkan kelompok ini.
Hanya saja kan teman-teman mahasiswa kita itu tidak punya pilihan.
Kalau dia meninggalkan rumah,
Siapa yang memberikan dia beasiswa?
Jadi dia tidak punya pilihan.
Karena pada saat datang ke Turki,
Hubungan antara pemerintah dengan kelompok ini.
Jamaah ini sangat baik. Ya.
Jumat yang lalu kita dapat berita bahwa ada dua mahasiswi kita yang ditangkap.
Dan kasusnya juga sama.
Sebenarnya 2 bulan yang lalu kita sudah mengingatkan bahwa pemerintah kita sebaiknya menarik semua teman-teman yang di Hizmet ini.
Jadi Fathullah Gulen ini ditarik semua, kemudian pemerintah kita memberikan alternatif solusi bagi mereka.
Tapi sayangnya ini seperti kecolongan dua kali.
Sudah dua kali mahasiswa kita ditangkap.
Handika saja yang kemarin belum lepas.
Kemudian ditangkap lagi.
Itu membuat kita semuanya.
Terutama teman-teman yang mendapatkan beasiswa dari Gulen ini resah.
Apakah ada jaminan?
Terutama itu bukan saja soal beasiswa.
Tapi lebih ke jaminan keamanan mereka berada di Turki.
Jangan-jangan nanti tiba-tiba ditangkap.
Padahal anak-anak kita itu ke sana itu hanya untuk sekolah, hanya untuk belajar.
Kalau untuk HL,
karena kita sudah berusaha
Sudah beberapa kali ke sana.
Ke kota Gaziantep untuk mendampingi.
Cuman yang terakhir kita dengar.
Karena setelah kudeta.
Konstelasi politiknya lebih panas ya.
Jadi pengacaranya itu menjadi apa namanya takut ya.
Untuk menangani karena ini kasus kudeta.
Dan dianggap membela orang yang melakukan kudeta.
Walaupun anak kita belum tentu terbukti ke sana.
Untuk kasus yang kedua ini.
Dari pernyataan kemarin di Kemenlu.
Kita mendengar Direktur Perlindungan sudah mengatakan
Sekarang dua orang putri kita ini sedang didampingi.
Untuk proses hukum.
Bagi teman-teman yang khususnya di Ankara,
Dan juga di Istanbul.
Sementara ke KBRI dan ke KJRI.
Dan beberapa kota yang tinggal di jamaah.
Kita sudah sampaikan ke teman-teman yang di sana.
Supaya meninggalkan dulu ya rumah yang kemarin memberi beasiswa.
Untuk pindah ke rumah-ke rumah yang lain.
Bagi teman-teman yang akan

Sudah sampaikan kemarin ke pemerintah.
Untuk memberikan jaminan ya.
Bahwa pelajar kita di sana itu sedang belajar.
Dan mereka itu butuh jaminan ya.
Itu jaminan keamanan.
Jangan seolah-olah karena hanya persoalan politik di Turki.
Anak-anak kita ditangkap.